Dan siang ini sudah ada bersama saya Deris Nagara.
Selamat siang Deris, terima kasih sudah bergabung di CNN Indonesia News Hour siang ini.
Selamat siang, Kak, terima kasih banyak.
Sampurasun ya.
Ini dari Sunda banget ya, memang ternyata Membawa harum nama Indonesia. Sunda banget.
Tadi saya baca beritanya kamu tuh banyak sekali prestasi ya.
Dan menjadi penasaran adalah kenapa pingin sekolah ke luar negeri.
Dan seperti apa sih susahnya dan struggle-nya untuk mendapatkan scholarship seperti itu?
Kalau misalnya sebelumnya terima kasih banyak ya, Kak, ya.
Dan baru nyampe banget dari Amerika ya.
Kalau misalnya untuk kuliah di luar negeri memang cita-cita dari kecil. Cita-cita.
Mungkin karena ingin lebih explore potential dan bagaimana kita bisa melihat berbagai macam perspektif.
Di berbagai macam dunia gitu ya.
Belahan dunia, dari berbagai macam lapisan masyarakat di dunia ini.
Dan itu yang bakal nge-enhance dan what is my life purposes, why and how.
Dan itu aku udah ikut banget terjun ke dunia internasional gitu ya.
Dapat international exposure dari zaman SMP.
Jadi emang awalnya aku ke SMP dulu.
Di SMP 2 Ciamis dapatkan exchange ke Malaysia.
Di SMK Presi 14 1 Putrajaya.
Terus SMA juga mendapatkan international exposure ke Australia.
Dan di situ mulai banyak hal-hal yang aku ingin dapatkan lagi.
Dan lagi bisa mendapatkan ilmu untuk diterapkan di Indonesia.
Tapi balik lagi sih, sebelum aku ingin keluar negeri memang aktif banget di Paguyuban Monyet Jaka Ciamis.
Sama Forum Generasi Berencana di mana aku aktif 9 tahun untuk melakukan pengabdian diri.
Pemberdayaan pemuda, human development, social culture.
Dan juga bagaimana peningkatan life skill improvement ya buat teman remaja.
Dari 9 tahun itu akhirnya aku melihat bahwa aku ingin mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dari sekian lama aku menjadi youth leader ya.
Dan aku melihat bahwa banyak sekali ilmu-ilmu yang bisa aku terapkan dari luar negeri.
Yang bisa nantinya menjadi undagi dan bawa lagi ke Ibu Pertiwi.
So I think alasan pertama yang tadi menjadi alasan luar negeri itu ya meningkatkan potensi diri.
Dan menjadi pribadi yang lebih mendapatkan banyaknya perbedaan insight yang bisa aku terapkan di Indonesia gitu.
Dan Indian kan ingin membangun Ibu Pertiwi ini.
Ya, kalau saya riset tadi, Dery sudah sempat bahkan mencoba University Indonesia ya.
Ingin jadi dokter bahkan.
Dulu pengen jadi dokter.
Tapi ternyata malah justru fail dan dapatnya di luar negeri gitu ya.
Kalau tadi menarik adalah Anda mengatakan di luar negeri itu pasti memberikan.
Meng-enrich kamu punya knowledge.
Kemudian juga nanti rencananya akan memberikan itu lagi ke.
Orang Indonesia, masyarakat terutama pemuda.
kenapa harus di luar negeri
Apa di Indonesia tidak pendidikannya tidak cukup bagus?
Sebenarnya mau di mana pun kita berada.
Namanya pendidikan kan sudah memberikan suatu pengetahuan ya.
Jadi dari tenaga pendidiknya, dari lingkungannya.
Cuman ketika aku bisa luar negeri.
Itu yang menjadi alasan pertama tuh.
Kita bisa mengenal dan mendapatkan interaksi dengan berbagai macam lapisan masyarakat.
Jadi di situ kan kapasitas kapasitas kita di challenge untuk keluar dari zona.
Nyaman kita yang misalkan aku di Ciamis ya.
Sekarang ketika kita berinteraksi dengan global society.
Bagaimana kita bisa mendapatkan wide perspective.
Berbagai macam values dari mereka juga.
Di situ kan aku mempelajari pengalaman untuk menjadi orang yang lebih tangguh lagi.
Lebih kuat, lebih banyak mandiri lah gitu ya.
Di situ aku banyak juga momentum-momentum yang dapat dari berbagai macam perspektif.
Multi stakeholders atau dari misalnya profesorsnya.
Itu membuat aku pribadi menjadi platform untuk exploring potential.
Yang aku bisa lihat, oh ternyata di dunia ini seperti ini ya.
Misalnya di negara ini seperti itu.
Dan akhirnya aku bandingkan apa yang bisa aku terapkan di Indonesia.
Dan maksud aku dengan semua pendidikan Indonesia, Indonesia bagus gitu.
Tapi aku ingin dapatkan tadi.
Perspektif lain ketika aku kuliah di luar negeri.
Seperti apa menjadi diaspora yang bisa memperkenalkan Indonesia di mata dunia juga.
Jadi banyak sekali additional perspective dan point.
Aku bisa sampaikan kenapa aku ingin kuliah di luar negeri akhirnya.
Tapi bukan berarti kalau misalnya di Indonesia.
Karena itu kan nggak lulus ya di Indonesia.
Misalnya di PTN aku nggak lulus, di PTS, misalnya kayak di UI, di Unpad gak masuk.
Tapi kan bukan berarti itu bukan jadi the end of my life gitu.
Tapi aku merasa bahwa maybe ya Allah udah memberikan jalan aku di sini.
Dan akhirnya aku kuliah di PTS dulu kan, di President University.
Dan which is itu yang menjadi base aku kenapa aku mendapatkan ilmu-ilmu.
Oh, ternyata di Indonesia seperti ini.
Dan aku bisa bandingkan.
Dan in the end bisa diberikan lagi insight-nya buat di Indonesia.
Ya, dan bahkan Anda mencetak sejarah sebagai yang pertama ya.
Sebagai BEM ataupun Presiden University di Columbia tadi ya.
Dan kenapa Anda memilih posisi itu, kemudian membawa sekitar 1.500 student ya?
Seperti apa itu struggle-nya untuk dapatin posisi itu?
Pasti akan ada debate, ada campaign seperti itu ya.
Itu sebenarnya pas aku nyampe ke Amerika di Columbia University in the City of New York.
Agak telat ya sebenarnya.
Aku udah 43 hari telat karena visa sebenarnya.
Jadi kan aku mendapatkan beasiswa LPDP ya untuk kuliah di S2 di Columbia University.
Dan di sana memang ada namanya the student organizations atau student association-nya.
Atau kita sebut BEM ya, disebutnya SIPASA. Gitu.
Di SIPASA kita menaungi lebih dari 1.500 mahasiswa S2 dan S3 di Fakultas SIPA.
Nah, the reason why aku ingin menjadi posisi tersebut ya, karena pertama aku ingin meningkatkan human development di Sipasa.
Dengan mengkontribute apa yang aku punya.
Karena kecintaan aku terhadap dunia pendidikan, education quality, youth empowerment yang aku lakukan lebih dari 9 tahun.
Aku merasa bahwa I think I want to give him more to international exposure yang bisa membawa nama Indonesia di mata dunia lagi gitu.
Dan I do believe dengan kapasitas yang aku punya dibantu dengan teman-teman semua.
Aku bisa bekerjasama meningkatkan performance dan pengalaman di SIPA gitu.
Di sana pun ada alasan tersendiri aku membawa platform atau kampanye.
Campaignnya yaitu Unity in Diversity for Our Community.
Atau Bhinneka Tunggal Ika. Aku terinspirasi dari Bhinneka Tunggal Ika.
Tapi ada satu filosofi yang memang aku pegang, yaitu Genta Mandaya.
Genta dari bahasa Sanskerta yaitu lonceng atau bell dan atau suara gema ya.
Di mana aku ingin using all the voices dengan semua suara ini.
Menggemakan para pemberdayaan masyarakat dan organisasi tersebut.
Untuk dalam social causes dan advokasi tertentu.
Dan masalahnya di SIPA itu kan banyak nih masyarakatnya dari berbagai macam lapisan masyarakat dan belahan dunia.
Dengan backgroundnya beda, culture-nya beda, bagaimana aku bisa unite everyone dalam satu platform.
Dan di situ lagi prosesnya pertama kita ada administratif.
Jadi kita hasil seleksi kampanye apa, program apa, dan secara eligibility-nya kita masuk nggak sih gitu.
Yang kedua, kita adanya campaign program.
Di mana kita satu hari kita mengkampanyekan yang tadi.
Dan ada 2 minggu kita kayak kampanye dan kita memberikan suatu dampak.
apa sih yang kita bisa kontribusikan dalam satu tahun
Dan aku mendapatkan caranya yaitu gastrodiplomacy.
Aku masak makanan Indonesia di awal tuh untuk kampanyenya.
Jadi kayak aku tahu anak Siva suka makan nih.
Jadi sambil aku bisa ngobrol-ngobrol, jadinya aku di publik tuh ngantri di kantin tuh. Iya.
Untuk memberikan makanan tadi sambil ngobrol-ngobrol-ngobrol gitu.
Jadi kayak sambil ngobrol kayak coffee and chat gitu.
Baru setelah itu 2 minggu kampanye, baru ada debate.
Itu malamnya kita ada kayak semacam pemilu lah ya.
Debate night dan juga candidates statement, speech.
Jadi kandidatnya itu ada satu orang Amerika, satu orang Kanada, dan aku pribadi.
Cuma akhirnya dua, aku dan orang Amerika.
Dan alhamdulillah pas debate dan besoknya voting.
Dan alhamdulillah aku mendapatkan posisi menjadi pemenang gitu.
Misalnya dari voting tersebut.
Dan memberikan amanah dan tanggung jawab yang besar ya.
Buat meningkatkan performance si mahasiswa tersebut.
Tapi yang jadi pilarnya itu kan banyak ya, Kak, ya.
Jadi kayak BEM-nya tuh bedanya tuh lebih kayak kita terjun langsung ke mahasiswanya.
Kita mengolah dari dananya juga.
Kita kerja sama dekan-dekannya.
Dengan berbagai macam stakeholder, networknya seperti apa.
Misalnya kita ada masalah akademik.
Kita bagaimana ketika ada anak-anak terhadap akademik itu kita bantu terjun.
Terus kayak mereka ada intern dengan misalnya nggak dibayar nih internnya.
Karena misalnya ada unpaid internship ya.
Kita bagaimana bisa membantu dengan dana untuk stipend mereka saat intern.
Terus kayak ada regulasi, ada berbagai macam subsidi lah.
Sampai berbagai macam pilar tentang peningkatan tadi social life-nya di mahasiswa tersebut.
Sampai ya kita bangun program intercollaboration dengan memimpin 40 komunitas lebih.
Dan berbagai macam stakeholder dari dekan-dekan tersebut.
Tapi dengan berbagai macam kerjasama, trust, mutual understanding, dan togetherness dari semua orang.
Jadi bareng-bareng dengan sesama member-member Sipasa.
Kalau tadi secara internal ya di Columbia University.
Tapi Anda juga punya prestasi lain.
Jadi delegasi resmi Indonesia di UN ECOSO Youth Forum.
Dan bisa diceritakan seperti apa?
Di Youth Forum itu apa yang Anda suarakan?
Jadi memang agenda UN ECOSOC Youth Forum atau Economic Social itu memang agenda tahunan biasanya.
Dan itu membawa seluruh pemuda-pemudi dari berbagai macam belahan dunia.
Advocate gitu.
Dengan topik-topik yang sudah ditentukan dan kita membawa nama SDG.
Kita tahun ini membahas berbagai macam poin-poin SDG.
Ada empat yang kita jadi topik utamanya.
Di situ Derry menjadi perwakilan dari Kemenpora ya.
Jadi alhamdulillah dari Kemenpora ada pemilihan seleksi.
untuk empat orang dari pemuda pemudi di indonesia

Untuk menyuarakan hal tersebut dan Risma membawa.
Filosofi dan juga.
Pengalaman kapasitas sendiri sebagai youth leader.
Dan juga President Columbia University.
Dan juga aktif di daerah ya.
Jadi aku bagaimana bisa melokalisasikan.
SDG programs di Indonesia.
Dan juga bagaimana pengalaman dari.
As a youth leader membawa dampak terhadap
Karena kan alhamdulillahnya aku melihat bahwa.
Even though sekarang lagi COVID-19.
Dan after COVID-19 dan juga recovery-nya.
But then kita bisa melihat bahwa banyaknya.
Pemuda-pemudi Indonesia dan juga.
Dan juga crucial role untuk membangun.
Dan bagaimana kita bisa aku menyuarakan.
Tadi pembangunan dari inovasi.
Industri dan aku melihat sendiri secara.
Kasat mata gitu dan juga.
Pemuda-pemuda itu aktif meningkatkan.
Penggunaan teknologi, misalnya dari.
Dalam reformasi ini sendiri gitu kan.
Dan alhamdulillah emang aku dulu perjalanan.
Memberikan education platform bahasa Inggris.
Dan aplikasi dan motivasi dari Sumatera.
Papua dan aku.
Memberikan dampak benefit untuk education.
Improvement, quality, dan juga teknologi.
Bagaimana benefit teman-teman semua yang
Remote areas juga gitu kan bersama.
Berbagai macam stakeholder yang mungkin.
Ketika mendapatkan tadi ya exposure community.
Mereka nggak bisa reach sampai ke dalam.
Tapi alhamdulillah aku bisa bantu.
Dan juga dari multi stakeholder yang aku bantu gitu.
Dan alhamdulillah di situ banyak banget.
Kata-kata ketika you know lah bagaimana.
Kesenjangan education dan juga empowerment.
Dari Indonesia yang.
Which is sekarang pemerintah pun banyak sekali.
Banyak bantu untuk membangun.
Peningkatan pendidikan kualitasnya. Tapi kan
Maksudnya masih ada lah orang-orang yang secara.
Development itu masih ada harus di develop gitu.
Dan aku melihat sendiri bagaimana mereka.
Harus lewatin electricity yang kurang gitu kan.
Harus lewatin desa, jembatan, atau misalnya.
Beberapa desa harus susah masuk ke sekolahnya.
Gitu, dengan aksesibilitas yang kurang.
Tapi mereka mau datang ke kampus.
Dan bisa berinteraksi dengan Deris.
Dan aku tanya, "What do you want to do?"
Ketika kalian punya education access.
Dan proper yang bagus. Dan mereka bilang.
Kayak aku ingin membantu keluarga saya.
Aku ingin bantu komunitas saya.
Akhirnya mereka bilang, "Kak Deris, terima kasih banyak.
Telah memberikan harapan dan mimpi.
Karena walaupun aku di situ beda privilege-nya.
Tapi aku merasa bahwa aku coming from them juga.
Karena aku kan bukan dari keluarga yang kaya raya ya.
Tapi aku keluarga sederhana di mana.
Aku ada filosofi dari bahasa Sunda yaitu.
Di mana aku selalu memegang hal.
Di keluarga aku. Dan di situ aku merasa bahwa.
Aku pun datang dari keluarga yang sederhana.
Dari Ciamis juga, dari daerah, tapi aku mendapatkan.
Dan di situ aku merasa bahwa this is time for me.
Dan bagaimana aku bisa memberikan dampak lagi.
Dan kontribusi buat bangsa dengan cara.
Mencerdaskan kehidupan bangsa.
Dan itulah menjadi turning point aku untuk.
Suatu youth leader yang ingin menginspirasi.
Buat teman-teman semua dan bangun bangsa dan Ibu Pertiwi ini.
Dan itu aku bawa ke forum di.
ECOSOC Youth Forum. Dan di situ pun aku membahas.
Bagaimana negara-negara kan ada banyak ya.
Ada dari ASEAN-nya, ada dari Asia, Middle East.
American, European, kita satu persatu.
Sinergikan to be heard and to.
Be seen gitu. Bagaimana kita
Suara pemuda-pemudi di dunia itu.
Bisa terdengar dan.
Di trust sama di older atau previous.
generasi baru makanya kita ada namanya
Approach dan multi stakeholder approach dan strategiknya.
Di luar sana mau trust the youth gitu.
Karena kan kita the next generation. We need, we
We play the pivotal role dan.
Dan dari older generation pun.
Harus percaya dong, makanya ada youth mainstreaming.
And they need to believe as
Kepada diri kita gitu.
Bahwa kita bisa menjadi tombak.
Untuk penerus bangsa dan.
Untuk membangun negara-negara di sini.
Wow, such inspiring.
Story ya. Terima kasih banyak, Kak. Topic.
Mudah-mudahan kamu bisa memberikan.
Enlightenment terkait dengan bagaimana generasi.
Muda tadi diberi trust, kemudian juga.
Mereka seen and to be heard, terutama.
Trust dari pemerintah dan juga sekitar.
Lebih baik lagi. Terima kasih, Deris, untuk
Waktunya sayang sekali terbatas. Iya.
Next time kita akan berbincang lagi ya.
Terima kasih banyak, terima kasih CNN. Ya.